Presiden Joko Widodo memperingati Hari Pahlawan 10 November di Taman Makam Pahlawan Kalibata, Jakarta.
Dalam upacara ini Presiden bertindak sebagai inspektur upacara.
Bertindak sebagai inspektur upacara, Presiden mengajak peserta upacara mengheningkan cipta untuk mengenang jasa para pahlawan.
Upacara dilanjutkan dengan meletakkan karangan bunga oleh Inspektur Upacara di Monumen Garuda.
Selanjutnya Presiden Joko Widodo yang didampingi Wakil Presiden Jusuf Kalla dan juga Menteri Sosial Khofifah Indar Parawansa menuju makam pahlawan untuk tabur bunga.
Sebagai penutup upacara ziarah nasional peringatan Hari Pahlawan 2017.
Tabur bunga dilakukan di atas makam mantan Wakil Presiden Adam Malik, mantan Wakil Presiden Sudarmono.
Wakil Ketua MPRS.
Ali Sastro Amijoyo.
Dan istri dari Presiden ketiga B.J. Habibie, Hasri Ainun Habibie.
Dan koresponden CNN Indonesia Miladia Rahma saat ini berada di Taman Makam Pahlawan Kalibata, Jakarta.
Bila usai melakukan upacara dan juga tabur bunga di sana,
Apalagi acara di TMP Kalibata saat ini? Ya, selamat siang Reinhard.
Sekali upacara ziarah nasional memperingati Hari Pahlawan 2017 yang digelar sejak pukul 8 pagi tadi memang sudah selesai. Acara ini hanya berlangsung sekitar
Sekitar setengah jam saja begitu, dan saat ini memang tidak ada acara lanjutan yang kemudian ada di Taman Makam Pahlawan Kalibata ini. Anda bisa saksikan di belakang saya, Reinhard, ini masih bisa dikatakan sepi begitu ya, tidak ada aktivitas untuk memperingati Hari Pahlawan di kalangan masyarakat begitu. Jadi memang Taman Makam Pahlawan sudah kembali dibuka untuk umum.
Masyarakat juga sudah bisa kemudian ingin masuk atau ingin melihat sudah bisa.
Tapi kalau kita kemudian melihat bagaimana jalannya upacara ziarah nasional.
Yang kemudian dipimpin langsung oleh Presiden Joko Widodo.
Tadi memang cukup menarik untuk kita simak.
Yang pertama tadi Presiden Joko Widodo tiba lebih awal dibandingkan tahun sebelumnya.
Kalau kita lihat Presiden Joko Widodo tadi tiba sekitar pukul 7.30.
Acara dimulai pukul 8, pada pukul 8.15 tadi ada mengheningkan cipta juga.
Dibunyikan sirine di sekitar kawasan Taman Makam Pahlawan dan aktivitas masyarakat terutama para pengendara kendaraan.
Sepeda motor di depan Taman Makam Pahlawan ini dihentikan untuk sementara sekitar 60 detik.
Untuk diajak serta memperingati Hari Pahlawan dan mengheningkan cipta untuk menghormati arwah para pejuang.
Tidak hanya itu kemudian Reinhardt yang juga menarik.
Biasanya sama seperti agenda-agenda sebelumnya, bahwa ketika sudah memimpin upacara ziarah nasional ini,
Tadi Presiden juga sempat
Memberikan karangan bunga dan dibawa ke Tugu Garuda, kemudian dilanjutkan dengan agenda tabur bunga.
Sejumlah pejabat hadir pada acara ziarah nasional, tidak hanya Presiden Joko Widodo tapi juga didampingi oleh Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Tadi sejumlah menteri kabinet kerja juga terlihat, ada Mensesnek Pratikno,
Ada Menteri Sosial Khofifah Indar Parawansa, Menko Polhukam Wiranto, kemudian Menteri Pendidikan dan juga Kebudayaan.
Muhajir Effendi juga terlihat.
Dan tadi juga kami sempat melihat ada Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan juga ikut melaksanakan upacara ziarah nasional di sini.
Tidak hanya itu, tadi Panglima TNI, kemudian Kepala Staf dari Angkatan Udara, Angkatan Darat dan juga Angkatan Laut juga ikut dalam upacara ziarah ini.
Dan ini menjadi sebuah momentum yang menarik kalau kita lihat bersama, Reinhardt.
Kita kemarin juga melihat bahwa Menteri Sosial Khofifah Indar Parawansa juga menghimbau kepada masyarakat Indonesia.
Untuk ikut serta memperingati Hari Pahlawan ini dengan kemudian mengheningkan cipta selama 60 detik dimulai pada pukul 8.15.
Ini juga untuk memperingati aksi heroik yang terjadi di Surabaya sekitar 72 tahun yang lalu.
Setelah kemudian melaksanakan agenda upacara ziarah nasional di Taman Makam Pahlawan, tadi Presiden Joko Widodo langsung menuju ke Halim untuk melaksanakan agenda berikutnya, yaitu penamaan.

Jadi bisa dikatakan bahwa acara memang sama seperti tahun-tahun sebelumnya, tidak ada acara yang cukup panjang, ini acara seremonial saja. Tapi
Momentum yang kemudian muncul di sini, kalau kita lihat kemarin rangkaian untuk memperingati Hari Pahlawan ini kan cukup panjang. Setelah kemarin Presiden juga sempat menetapkan 4 orang tokoh nasional.
Tokoh bangsa, sebagai pahlawan nasional. Sebelumnya kalau kita merujuk ternyata perhatian pemerintah untuk mensejahterakan para veteran juga terlihat.
Ini terbukti kalau kita melihat ke belakang, Reinhardt, pada tanggal 19 Oktober 2017 pada saat menghadiri Kongres ke-11 Legiun Veteran Republik Indonesia.
Tidak hanya itu, Presiden juga berjanji untuk merenovasi rumah-rumah para veteran. Sudah berjalan sekitar 700, kalau tidak salah 765 rumah yang sudah direnovasi, menyusul ada sekitar 500 rumah lagi.
Ini membuktikan meskipun kita tahu bahwa jasa para pahlawan ini tidak bisa dibayarkan dengan materi.
tapi komitmen pemerintah untuk menjaga kepentingan para veteran yang sudah dihubungkan dengan kepentingan para veteran
Untuk kemudian memperhatikan atau paling tidak membuat para veteran ini hidup layak memang terlihat sekali.
Baik, jadi secara umum memang acara sudah selesai dan tadi juga Presiden didampingi oleh Wakil Presiden dan juga sejumlah menteri Kabinet Kerja hadir dalam acara memperingati Hari Pahlawan pada hari ini.
Terima kasih Miladia Rahma langsung dari Taman Makam Pahlawan di Kalibata di Jakarta.